Nah, pemerintah mengklaim pilkada kemarin berlangsung sukses.
Ini terlihat dari beberapa indikator seperti situasi yang cukup aman.
Kemudian damai dan ya terkendali saat pelaksanaan pemilihan umum.
Apakah klaim tersebut sesuai dengan apa yang dilihat oleh pemantau pemilu?
Saya saat ini sudah bersama dengan seorang pemantau pemilu yang senior.
Ada Titi Anggraini, Direktur Eksekutif Perludem.
Terima kasih Mbak Titi.
Saya mau tanya kalau anak kita sekolah gitu kan.
Kalau hasil akhir kan akan terima rapot nih.
Rapotnya kalau pemerintah atau penyelenggara pemilu di pilkada serentak kali ini apa?
Hitam atau biru, hitam atau merah?
Ini rapotnya masih rapot bayangan.
Karena nanti rapot akhir semesternya masih setelah selesai rekapitulasi suara dan penetapan hasil.
Jadi ini kita jangan lupa bahwa proses masih berjalan terus.
Sudah selesai pemungutan penghitungan suara.
Secara keseluruhan tentu bisa kita katakan relatif berjalan baik.
Meski dengan catatan-catatan begitu ya.
Tetapi juga perlu diingat beberapa problem krusial di dalam penyelenggaraan pilkada dan pemilu di Indonesia.
Justru terjadi ketika pergerakan surat suara dari TPS menuju tingkatan yang lebih tinggi.
Justru itu yang rawan ya, yang mungkin kita selama ini agak kurang perhatikan gitu ya.
Betul. Justru tensi untuk terjadinya kerawanan dan kecurangan itu.
Paling banyak memang ketika pergerakan surat suara dari TPS menuju kecamatan untuk penghitungan. Kok bisa, Mbak?
Saksi, ada rekapitulasi, apakah itu masih bisa dimanipulasi?
Betul, untuk saksi di TPS kan boleh disaksikan oleh semua orang, saksi juga mencatat.
Tetapi kan tidak semua daerah punya cakupan pengawasan yang baik atau maksimal seperti di daerah perkotaan.
Di daerah-daerah yang sifatnya pedalaman, kepulauan, itu ada terjadi tiba-tiba kotak suaranya dibuang ke laut, dibuang ke sungai, lalu diubah.
Ketika misalnya menginap di rumah PPS untuk dibawa ke kecamatan.
Itu diubahnya tidak banyak.
Misalnya satu TPS diubah 10 atau 5, tetapi kan kalau ribuan itu angkanya menjadi besar.
Direkapitulasinya atau dicoblos ulang lagi di kertas suara?
Diubah, jadi diubah.
Ada beberapa modus ya kecurangan itu merusak surat suara ataupun berita acara yang sudah dihasilkan dari TPS.
Lalu kemudian mengubah hasil yang sudah ditulis di dalam berita acara.
Memang kesannya kalau kita di perkotaan seperti hampir tidak mungkin.
Tetapi beberapa daerah itu terjadi.
Terutama di kawasan Indonesia Timur, Papua begitu ya, termasuk juga daerah-daerah pedalaman.
Jadi betul bahwa kita sudah pungut hitung, tetapi mari kita jaga proses yang sudah baik ini.
Baik sampai ujungnya nanti ke penetapan hasil.
Ini menarik masalah apa bisa memanipulasi atau mengganti atau merubah apa namanya proses di tengah-tengah ini sehingga hasilnya juga berubah.
Ini kan kalau dari pemantauan Perludem, Mbak Titi sendiri, ini kan masalah dari pemilu ke pemilu, dari pilkada ke pilkada.
Ada perubahan, perbaikan, antisipasi yang lebih konkret?
Di pilkada serentak kali ini atau ya sudah percaya saya sama pemantau dan juga orang-orang petugasnya?
Sekarang dari sisi struktur kelembagaan penyelenggara sebenarnya kita lebih matang dan mapan.
Terutama dari sisi lembaga pengawas.
Karena misalnya sekarang Bawaslu itu punya struktur yang mengakar sampai tingkat TPS.
Bahwa di setiap TPS, di semua penyelenggaraan pilkada ada satu orang pengawas TPS.
Jadi sistem kontrol di antara mereka mengawasi ke bawah itu berjalan.
Kalau misalnya data pelanggaran itu naik, bukan berarti serta merta pilkadanya lebih buruk.
Tetapi kemampuan mengidentifikasi dan melakukan proses tindak lanjut.
Bisa juga diartikan begitu ya.
Dan yang kedua, nampaknya kita belajar untuk mengantisipasi hal-hal yang terjadi pada Pilkada 2017.
Mau tidak mau kita harus apresiasi misalnya kecukupan kita di dalam sigap merespon hoax, berita bohong.
Ataupun ujaran kebencian, fake news, ya fitnah.
Pilkada 2018 karakternya berbeda dengan 2017.
Tetapi ada kesigapan yang cukup lebih baik daripada pilkada sebelumnya merespon hal-hal itu tadi.
Sehingga potensi konflik atau potensi pergesekannya jadi hilang.
Termasuk juga politik uang ya.
Terlihat sekali bahwa upaya pencegahan itu dilakukan misalnya dengan kegiatan patroli di masa tenang.
Mungkin kesannya sederhana.
Dan juga patroli cyber maksudnya ya?
Patroli yang dilakukan oleh Bawaslu.
Jadi Bawaslu itu melakukan patroli di masa tenang.
Dalam rangka minimal menunjukkan eksistensi bahwa ada orang yang melakukan pengawasan.
Dan itu berdampak di beberapa daerah.
Meski tetap terjadi misalnya pihak-pihak yang coba-coba untuk melakukan cara-cara curang.
Oke, Mbak Titi, sejak Pilkada 2017 banyak yang khawatir Pilkada 2018 ini akan diliputi banyak sekali isu-isu mengenai SARA.
Jadi isu-isu primordialistik, politik identitas dan SARA akan menjadi mainan utama. Anda lihat itu terwujud nggak?
Kita patut bersyukur ya kalau dalam pandangan kami ada isu itu coba digulirkan, tetapi kemudian dia tidak berkembang.
Terutama dengan masifnya kampanye untuk menjadi pemilih yang tidak mudah terprovokasi oleh isu-isu sensasional.
Termasuk misalnya tentang ya tadi ya, ajakan yang masif untuk tabayun, cek dan recheck, konfirmasi.
Ternyata peran pemuka agama, tokoh masyarakat, tokoh tokoh publik di dalam mengkampanyekan itu.
Sesuatu yang didengar oleh pemilih kita.
Tapi Anda lihat tokoh tokoh agama menjadi alat mobilisasi politik yang cukup efektif nggak?
Kalau kita melihat dari hasil quick count-nya gitu.
Kita bisa identifikasi juga tuh Mbak Titi.
Dan memang wajar-wajar saja ya, karena memang politik itu kan memerlukan basis massa.
Dan di Indonesia yang namanya tokoh agama konstituennya jelas begitu.
Dan kalau dilihat perbedaan mendasar dengan pilkada kita sebelumnya, kita itu sudah mulai terkonsolidasi untuk membangun kelompok-kelompok politik berbasis.
Yang lebih agak ideologis sedikit begitu ya.
Jadi sudah ada kemudian misalnya contoh ya.
Jadi bukan SARA ya, lebih ideologis.
Betul, lebih ideologis.
Positif dong ya, karena lebih rasional pilihannya.
Jadi mereka sekarang gini, ada kepentingan misalnya yang ingin mereka wadahi.
Kepentingan itu mereka perjuangkan lewat politik.
Jadi mereka sudah mulai memahami bahwa kalau mereka punya kepentingan maka jalur berjuangnya adalah politik.
Dan kemudian mereka sangat berusaha untuk membatasi diri, mengeluarkan ujaran-ujaran yang bisa di apa.
Asosiasikan sebagai ujaran yang mengarah kepada isu SARA begitu.
Kalaupun misalnya ada konsolidasi di antara mereka, itu tidak keluar dari kelompok itu.
Nah, harapan kita.
Sehingga tidak jadi konsumsi publik umum, jadi tidak perang di media seperti yang terjadi di 2017 yang ramai sekali itu Mbak Titi ya.
Oke, selain masalah-masalah itu yang kemudian dianggap sukses atau mungkin perlu juga kita cermati.
Ada beberapa fenomena fenomena menarik yang membuat kita tercengang juga.
Seperti yang terlihat di Makassar, Sulawesi Selatan.
Ketika katanya melalui hasil dari beberapa lembaga survei, hasil quick count ya, mengatakan kotak kosong itu menang lawan calon tunggal.
Kita akan bahas itu di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Oke, yang menarik adalah fenomena ini meskipun belum terkonfirmasi dengan hasil real count.
Tapi hasil quick count beberapa lembaga survei mengatakan bahwa kota kosong menang tuh Mbak Titi di Pilwalkot Makassar, Sulawesi Selatan.
Gimana komentar Anda dan bagaimana bandingannya dengan apa namanya pilkada-pilkada yang ada calon tunggalnya gitu?
Iya, jadi ini terus terang mengejutkan ya, karena walaupun saya.
Walaupun menang ya, tapi kan belum ada hasil.
Tapi saya tidak terkejut.
Kebetulan cukup mengikuti dinamika pilkada di Kota Makassar.
Tetapi kalau kita boleh bandingkan, 2015 dari 269 daerah pilkada, 3 calon tunggal.
Dari 101 daerah yang pilkada ada 9 calon tunggal.
Di 2018 dari 171 daerah yang pilkada ada 16 calon tunggal.
Lebih banyak lagi.
Jadi persentasenya selalu naik.
Calon tunggal pada awalnya adalah upaya untuk mengatasi kebuntuan politik karena ada blocking-blocking politik yang dilakukan untuk melawan kekuatan petahana.
lalu kita lihat di mana
Membolehkan untuk memecah kebuntuan blocking politik itu.
Tetapi kemudian 2017 trennya berubah.
Calon tunggal seolah olah menjadi medium atau fasilitasi untuk memutus mata rantai kompetisi yang melibatkan pemilih.
Intinya Pak, kalau mau menang cepat, menang mudah ya calon tunggal saja gitu.
Kalau ingin menang dengan probabilitas tinggi, calon tunggal saja.
Nah, itu salah satu strategi mereka untuk memenangkan pilkada.
Karena kalau memenangkan hati pemilih itu kan.
pertaruhan yang besar
Harus dialog, diskursus dengan visi misi program dan lain sebagainya.
Nah, di 2018 kita mendapati fenomena misalnya ternyata warga itu bisa memahami konsep kota kosong.
Sesuatu yang terus terang tidak mudah.
Karena misalnya menghadapkan ada foto calon, lalu kemudian ada kotak kosong, meyakinkan pemilih bahwa kotak kosong itu bisa jadi ekspresi politik.
Jauh sekali nggak? Apa namanya? 2017.
Itu rata-rata kemenangan calon tunggal itu di
Ada satu memang daerah di mana calon tunggal hampir kalah.
Yaitu di Buton.
Tetapi itu memang kasus khusus karena kurang dari sebulan sebelum hari pemungutan suara, calon tunggal ditahan oleh KPK.
Tetap menang dengan angka tipis.
Untuk urusan Makassar gimana?
Nah, kalau Makassar ini memang ada kekuatan politik akar rumput.
Yang kemudian tidak terfasilitasi menjadi calon.
Karena misalnya ada sengketa yang kemudian membuat petahana.
Pasangan Diami didiskualifikasi karena putusan PT Tun dan juga Mahkamah Agung yang mengokohkan.
Jadi sebenarnya ada ekspresi politik yang berbeda yang ditampilkan oleh warga.
Kalau kita lihat survei di awal, pasangan Diami kan juga mengalahkan pasangan calon tunggal.
Jadi ketika kemudian putusan Mahkamah Agung mengatakan Diami didiskualifikasi.
Saluran politik itu kan kemudian tidak bisa diekspresikan di dalam surat suara.
Yang ada itu adalah kotak kosong begitu.
Sehingga ada gerakan politik yang kemudian tidak bisa menyalurkan pada pasangan calon yang didiskualifikasi.
Menemukan kanalisasinya melalui kotak kosong.
Jadi ini sebenarnya wujud dari rasionalitas pemilih atau
Ya, bisa dikatakan begitu.
Walaupun misalnya banyak.
Kemarahan juga misalnya.
Bisa rasionalitas, bisa juga kemarahan.
Karena ketika mereka tidak bisa mengekspresikan salurannya melalui wujud pasangan calon.
Maka kotak kosong menjadi pilihan.
Tetapi catatannya Mas Budi adalah.
Banyak pihak yang merasa wah, tidak ada kemungkinan nih kotak kosong.
Memang masyarakat ngerti gitu kan.
Kalau mereka diajak berdialog.
Kemudian diedukasi dengan baik.
Dikenalkan dengan konsep kotak kosong sebagai perlawanan politik.
Itu bisa begitu.
Jadi jangan meragukan, saya mulai belajar bahwa.
Pemilih kita semakin ke sini.
Semakin mengenali dirinya sebagai subyek politik.
Dari segi calon tunggalnya.
Apa yang kemudian membedakan calon tunggal ini dengan calon calon tunggal lain?
Yang kata Anda dari pemilu ke pemilu itu landslide.
Iya, betul sekali.
Kalau calon tunggal di daerah lain.
Itu dibentuk sebagai sebuah proses kompromi politik.
Atau mungkin ya transaksi politik.
Dengan semua kekuatan politik yang ada.
Transaksi politik ini bisa saja kan.
Bagaimana nanti pasca keterpilihan membangun koalisi politik.
Karena Karena partainya semua diborong oleh calon tunggal ya. Calon tunggal ini. Iya.
Misalnya di Kabupaten Tangerang.
Itu semua partai pemilik kursi di DPRD diborong.
Ini berbeda dengan kasus di Makassar.
Kalau di Makassar itu kan pada awalnya ada dua calon.
Lalu kemudian ada sengketa hukum.
Yang berakibat pada diskualifikasi calon yang elektabilitasnya kuat.
Jadi dari
16 daerah bercalon tunggal.
Hanya Kota Makassar yang bukan diikuti oleh petahana.
Sisanya semua adalah kekuatan petahana.
Itu fenomena kota kosong yang mungkin saja bisa kita dalami.
Tapi banyak hal-hal lain yang juga menarik, Mbak Titi.
Yang kita khawatirkan juga atau menjadi concern adalah bagaimana dinasti politik.
Keberhasilan dinasti politik kembali melanjutkan kekuasaannya di
Di pilkada serentak kali ini.
Catatan Anda seperti apa? Ternyata.
Ada dinasti politik yang berguguran.
Kalau kita kan dulu soal.
Angkanya semakin lama semakin banyak seperti tadi kata Anda atau semakin.
Justru karena sekarang gini.
Hasil ini selisihnya agak tipis-tipis ya.
Jadi kita juga harus menunggu dari penghitungan yang dilakukan oleh KPU secara resmi.
Tetapi dari data yang masuk.
Contoh di Sumatera Selatan.
Setelah dua periode Alex Nurdin.
Ternyata Dodi Alex Nurdin tidak mampu kemudian mempersonalisasi dirinya.
Duplikasi dari bapaknya.
Saya bisa katakan bahwa hampir semua mungkin.
Karena saya dari Sumatera Selatan.
Pemilih di Sumsel menganggap Alex Nurdin adalah figur yang berhasil.
Figur yang kemudian mampu membangun Sumatera Selatan.
nah kok gak nyambung
Harusnya kan diafirmasi dengan memilih anaknya gitu.
Ya, tetapi mungkin ada yang kita lupakan.
Bahwa Dodi ini baru menang pilkada.
Di tingkat kabupaten tahun 2017.
Mungkin itu juga menjadi faktor.
Yang mengingatkan pemilih.
Kok cepat sekali melompat?
Baru dikasih amanah di kabupaten.
Ingin maju ke gubernur.
Fenomena yang sama juga terjadi pada Caroline ya.
Dodi dan Karolin menang pilkada.
Di tingkat kabupaten pada tahun 2017.
Dan sama sama anak gubernur.
Sama-sama anak gubernur yang bapaknya sudah dua periode.
Nah, fenomena fenomena ini membuat saya semakin optimis.
Bahwa masyarakat kita.
Mulai melihat figur yang punya visi, misi, dan program.
Bagaimana dia membangun relasi antara.
Orang yang dia pilih dengan kemampuan pembangunan daerah.
Kerabat dia sebelumnya.
Tidak serta merta kemudian bisa diduplikasi.
Oleh apa namanya dinasti yang dia warisi.
Termasuk juga Sulawesi Selatan.
Adik kandung gubernur kan juga tidak bisa.
Melenggang sebagai cagup begitu.
Memang kita butuh proses.
Tetapi ini mulai menunjukkan pelan-pelan.
Rasionalitas dari pemilih kita.
Dalam melihat figur kandidat.
Kandidat perempuan sekarang.
Tadi kan kota kosong sudah dinasti politik.
Semakin lama semakin baik untuk dua hal.
Kalau calon perempuan.
Kemenangan partisipasi pertama.
Dan juga kemenangan yang menurut Anda.
Ya, dalam setiap pilkada dan pemilu.
Jadi angka pengguna hak pilih perempuan.
Perempuan itu lebih loyal di dalam menggunakan hak pilih.
Jadi jumlah pemilih perempuan.
Itu lebih rendah sedikit daripada laki-laki.
Tapi kalau sudah bicara angka pengguna hak pilih.
Perempuan lebih tinggi daripada laki-laki.
Jadi lebih mau untuk pergi ke TPS.
Lebih loyal pada penggunaan hak pilih.
Jadi kalau mereka diberikan sebuah tugas.
Mereka loyal untuk melakukan itu.
Nah, termasuk juga menggunakan hak pilih.
Saya pribadi sebagai pegiat pemilu.
Karena kita sekarang punya gubernur perempuan.
Mudah-mudahan sampai real count juga ditetapkannya begitu.
Jawa Timur ya.
Di Jawa Timur.
Ini adalah gubernur perempuan pertama.
Yang kedua sebenarnya di Indonesia.
Ya, setelah.
Gubernur perempuan pertama di Indonesia.
Memenangkan kompetisi secara kompetitif.
Jadi menurut Anda Atut tidak kompetitif?
Ya, saya ingin mengatakan begitu.
Bisa dibilang.
Karena ada situasi yang membedakan.
Antara Atut dengan Khofifah.
Jadi Anda mengatakan ini kemenangan real.
Politisi perempuan yang merebut panggung politik.
Panggung depan begitu ya.
Saya kira semua panggung mampu dia taklukkan.
Tiga kompetisi dia lalui.
Dan ini menunjukkan sebenarnya karakter real perempuan.
Kemampuan daya tahan perempuan untuk berkompetisi.
Dan kemudian membangun konstituensi politik.
Tapi persepsi miring.
Underestimate itu bahasa Indonesia.
Merendahkan atau apa.
Apa calon-calon perempuan itu masih terjadi nggak?
Dari mayoritas pemilih-pemilih.
Kalau kita lihat tipologinya.
Pemilih Indonesia dalam pilkada serentak kali ini.
Usai jeda. Kami
Akan segera kembali.
Sedikit tentang perempuan.
Kalau saya melihat eksistensi perempuan di Pilkada 2000.
Itu makin meneguhkan bahwa perempuan mampu tampil di panggung politik.
Sekarang kita kalau hasil quick count ini konsisten.
Sampai ke penetapan hasil oleh KPU.
Ada satu gubernur perempuan di Jawa Timur.
Dan itu adalah kantong suara yang menentukan politik nasional.
Dan kemudian ada dua wakil gubernur perempuan.
Di Lampung dan juga di Nusa Tenggara Barat.
Jadi dari riset kami dari sejak tahun 2015 sampai 2017.
Ternyata ada konsistensi.
Meskipun perempuan yang dicalonkan sebagai kepala daerah.
Atau wakil kepala daerah.
Harusnya kerannya lebih dibuka.
Nah, ini semoga membuka mata partai politik.
Bahwa perempuan itu menjanjikan.
Meskipun ada yang kalah juga.
Seperti Kalimantan Barat.
Gitu kan, Mbak Titi ya. Tapi laki-laki yang kalah lebih banyak.
Ya karena lebih banyak ya daripada menang.
Tapi paling tidak ada secerca harapan ya.
Kemudian yang kemudian menarik adalah ini.
Yang menjadi perhatian kita belakangan ini.
Adalah keraguan terkait dengan netralitas.
Pertama sebagai publik.
Kita punya hak untuk dan juga punya kemampuan untuk mengontrol netralitas penyelenggara kita.
Sekarang penyelenggara itu bisa dikatakan.
Kalau semua prosedur.
Dan juga pengetahuan itu kita miliki sebagai masyarakat.
Hampir ruang geraknya itu semua bisa kita kunci.
Kalau dia melanggar bisa di DKPP kan.
Kalau dia tidak netral bisa dilaporkan ke Bawaslu.
Tinggal sebagaimana mampu kita ya.
Mau ikut serta di dalam pengawasan itu.
Memang ada yang tidak netral.
sebagai contoh di pilkada dua ribu delapan belas
Paniai itu tidak bisa dilanjutkan pilkadanya.
Melawan kepada KPU provinsinya.
Jadi apa yang diperintahkan oleh KPU provinsinya.
Itu tidak diikuti oleh KPU.
Karena berpihak pada salah satu pasangan calon. Apa nih?
Kasusnya seperti apa?
Jadi ada sengketa penetapan paslon di sana.
Di mana sebenarnya ada perintah dari KPU.
Untuk tidak meloloskan atau meloloskan.
Tetapi itu tidak diikuti begitu.
Termasuk juga ada KPPS yang mencoblos surat suara berkali-kali.
Kotak suaranya diambil.
Surat suaranya dicoblos sendiri.
Tapi di daerah-daerah yang kemudian menjadi quote unquote perhatian.
Misalnya kemarin Jawa Barat menjadi sorotan betul.
Karena apa masalah pejabat gubernurnya misalnya.
Hal ini keraguan.
Itu terwujud apa?
Proven atau enggak?
Sampai hari ini kami belum menemukan ya.
Karena pertama bisa saja ada satu.
Tetapi sekali lagi kami tidak punya daya jangkau.
Untuk menjangkau puluhan ribu TPS di semua daerah di Jawa Barat.
Tetapi kan begini.
Di setiap TPS itu ada saksi setiap pasangan calon.
Proses pungut hitung dilakukan secara terbuka.
Indonesia ini proses pungut hitungnya adalah yang paling terbuka dan transparan di dunia.
Semua orang boleh lihat.
Semua orang boleh ikut menentukan sah tidak sahnya surat suara yang dihitung.
Setiap TPS ada pengawas TPS.
Semua orang juga bisa menyaksikan.
Jadi kalau memang ada kecurigaan.
Saya kira jangan kita membangun spekulasi.
Proses hukumlah melalui institusi yang punya otoritas.
Laporkan kepada Bawaslu.
Laporkan kepada DKPP.
Supaya ada pembelajaran.
Supaya ada efek jera.
Pelanggaran itu kan bisa terjadi kalau dia merasa terbiarkan.
Atau kemudian kita tahu ada pelanggaran.
Kita berspekulasi tanpa ada proses hukum yang bisa membuat jerah para pelaku pelanggaran.
Kalau bicara mengenai jera terkait dengan pelanggaran-pelanggaran.
Ketidak netralan atau abuse of power lainnya gitu.
Anda lihat dari segi penegakan hukum sudah cukup baik belum?
Atau bagaimana hukuman politik masyarakat menghukum orang-orang yang tercela atau celah mencela itu dia.
Apa kemudian melanggar itu?
Iya, ada hukuman yang diberikan oleh masyarakat.
Misalnya begini ya.
Sekarang kan dari sisi hasil banyak yang mengatakan.
Oh, mengejutkan begitu ya.
Berarti kan pemilih kita mulai punya preferensi ataupun referensi yang mereka pegang.
Tetapi memang ada yang cukup menyedihkan dari Pilkada 2018 misalnya.
Tersangka korupsi yang sedang ditahan KPK itu menang di beberapa daerah.
Misalnya di Tulung Agung, kemudian di Maluku Utara, walaupun ini belum hasil akhir.
Tetapi di Tulung Agung itu kan suara yang dia peroleh itu dominan sekali.
Nah, ini memerlukan.
PR besar kita untuk terus mengambil ruang, mengisi ruang-ruang publik dengan informasi yang lebih positif dan mengedukasi masyarakat kita.
Bahwa memilih calon itu tidak boleh asal-asalan.
Kita mempertaruhkan tata kelola daerah.
Termasuk juga kalau pelanggaran yang dilakukan oleh penyelenggara, kita ingat sebelum pilkada misalnya di Garut ya.
Berjamaahnya jajaran KPU dan Bawaslu di dalam melakukan suap gitu, menerima suap.
Tetapi kan ada tindakan yang cepat yang dilakukan oleh baik KPU dan juga Bawaslu.
Nah, tindakan cepat ini membantu memulihkan kepercayaan masyarakat terhadap proses pilkada yang berlangsung.
Terkait adanya puluhan mungkin saya dengar ada yang akan di PSU atau pemungutan suara ulang.
Ini menurut Anda concern masalahnya ada di mana?
Salah satu kontribusinya adalah profesionalisme pelaksana di lapangan.
Misalnya termasuk juga keberpihakan.
Ada surat suara yang dicoblosi lebih dari satu kali.
Lalu kemudian membiarkan orang.
Menggunakan hak pilihnya lebih dari satu kali.
Lalu kemudian ada beberapa misalnya terkait dengan prosedur yang tidak dilaksanakan.
Jadi ada dua kategorinya.
Satu menyangkut ketidak netralan atau keberpihakan pada pasangan calon yang mengarah kepada tindak pidana.
Yang kedua akibat ketidakprofesionalan karena penguasaan terhadap tata kelola teknis pemilihan yang tidak baik, tidak.
Maksimal begitu. Nah.
Pemungutan suara ulang adalah mekanisme koreksi yang bisa kita lakukan untuk memperbaiki kualitas pilkada kita.
Baik, Mbak Titi, kita harapkan ini menjadi bahan evaluasi pelajaran yang baik dilanjutkan, yang jelek harus diperbaiki.
Supaya pilpres dan pemilu serentak tahun depan akan menjadi lebih baik sesuai dengan apa yang kita harapkan dan juga memperkuat kualitas demokrasi kita.
Terima kasih sekali lagi Mbak Titi atas perbincangan dan juga evaluasinya untuk pilkada serentak kali ini.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pilkada dan pemilu bersama Layar Pemilu.